Masih di Good Morning, nah hari bebas kendaraan bermotor atau Car Free Day kembali digelar oleh Pemprov DKI Jakarta pada Minggu 21 Juni 2020 ini.
Car Free Day ini digelar mulai pukul 6 pagi hingga pukul 10 atau 1 jam lebih cepat dibanding Car Free Day di masa sebelum pandemi.
Sejumlah warga ibu kota pun terlihat meramaikan Jalan Sudirman hingga Thamrin untuk berekreasi dan juga olahraga. Untuk selalu menggunakan
Ya, sedikitnya ada 500 personel gabungan TNI, Polri, Satpol PP, dan Dishub yang dikerahkan untuk mengamankan serta mensosialisasikan protokol kesehatan kepada warga.
Untuk Anda yang mungkin mau siap-siap CFD juga ya, kita langsung ajak Anda untuk melihat lebih jauh seperti apa antusiasme warga Jakarta berolahraga saat pelaksanaan Car Free Day.
Saat ini sudah ada korespondensi.
Indonesia Albi Pratama di kawasan sekitar Bundaran Hotel Indonesia, Jakarta Pusat.
Ya, good morning Albi. Albi, sebenarnya ketika masa atau Car Free Day pertama kali digelar setelah masa pandemi seperti saat ini, apakah ada yang berbeda dengan Car Free Day sebelum-sebelumnya, sebelum masa pandemi ini ada?
Ya, good morning Alfian dan juga Daniar. Hari ini tanggal 21 Juni 2020 menjadi hari pertama hari bebas kendaraan bermotor ataupun Car Free Day kembali.
Digelar di kawasan Jalan Sudirman Tamrin, Jakarta Pusat.
Kalau misalnya kita tahu bersama, Alfian dan juga Daniar, bahwa setelah pandemi melanda sejumlah negara, termasuk salah satunya Indonesia dan juga ibu kota Jakarta pada bulan Maret yang lalu.
Pemprov DKI Jakarta Anies Baswedan ini mengatakan bahwa tanggal 15 Maret 2020 menjadi hari terakhir Car Free Day dilakukan pada saat masa pandemi.
Dan setelah 3 bulan lamanya, hari ini kembali dilakukan.
Dan antusiasme masyarakat yang datang ke arena Car Free Day.
Ini cukup banyak sekali, cukup antusias, bisa dilihat di belakang saya sangat ramai sekali kerumunan masyarakat yang akan melakukan rekreasi ataupun berolahraga.
Tetapi memang yang berbeda diterapkan di Car Free Day pada saat ini adalah terkait dengan protokol kesehatan yang diberlakukan oleh Pemprov DKI Jakarta sendiri.
Seluruh masyarakat boleh datang ke lokasi ini, boleh melakukan aktivitas olahraga di sini, tetapi dengan sejumlah syarat.
Seperti pertama, misalnya pihak dari Pemprov DKI Jakarta ini mengatakan bahwa masyarakat yang akan berolahraga ke sini.
Diharuskan memiliki self assessment terlebih dahulu ataupun persiapan secara mandiri.
Apa saja persiapannya? Yang pertama adalah mereka sebelum berangkat ke lokasi ini harus memastikan terlebih dahulu bahwa mereka dalam kondisi tubuh yang sehat.
Tidak mengalami demam, tidak mengalami batuk atau pilek, tidak lesu.
Yang penting mereka merasa tubuh mereka dalam kondisi yang prima untuk melakukan aktivitas olahraga di tengah-tengah banyaknya masyarakat ibu kota seperti itu.
Lalu yang kedua, untuk menuju ataupun ketika berada di sini, masyarakat harus menggunakan masker.
Pemprov DKI Jakarta mengatakan bahwa setidaknya masyarakat yang datang ke lokasi ini harus membawa minimal 2 buah masker.
Yang pertama adalah masker yang digunakan ketika mereka sedang berolahraga ataupun berjalan santai.
Dan masker yang kedua nanti bisa dipakai setelah aktivitas mereka selesai dilakukan.
Karena memang ketika melakukan aktivitas olahraga di luar ruangan seperti ini bukan hal yang tidak mungkin.
Keringat ini mengucur dari tubuh sehingga bisa berpotensi menjadi salah satu tempat penularan penyakit ataupun COVID-19 antar manusia seperti itu.
lalu yang ketiga untuk mencari masker mereka harus menggunakan masker yang digunakan di luar ruangan
Juga meminta kepada masyarakat yang datang ke lokasi ini.
Ini harus memperhatikan sejumlah hal.
Seperti misalnya mereka membawa hand sanitizer, lalu mereka juga membawa beberapa alat-alat kebersihan sendiri seperti misalnya sabun.
Karena di sini sudah disediakan memang sejumlah tempat-tempat cuci tangan, tetapi jumlahnya tidak terlalu banyak.
Sehingga Pemprov DKI Jakarta pun meminta kepada masyarakat untuk tetap menjaga kebersihan mereka dengan membawa hand sanitizer.
Dan juga meminta sejumlah pengelola gedung di sepanjang Jalan Sudirman Tamrin.
Tempat CFD ini dilakukan untuk menyediakan tempat-tempat cuci tangan ataupun toilet umum bagi masyarakat yang memang membutuhkan demi menjaga kebersihan.
Lalu selanjutnya adalah masyarakat yang datang ke sini boleh siapa saja dari beberapa status sosial dan lain sebagainya untuk melakukan aktivitas olahraga.
Tetapi ada tiga kategori yang memang dilarang untuk masuk ke kawasan ini dengan alasan sangat rentan sekali terkena ataupun terpapar virus COVID-19.
Yang pertama adalah usia lanjut di atas 60 tahun karena memang dikhawatirkan memiliki
Penyakit bawaan yang jika terkena virus ataupun COVID-19 ini bisa semakin parah. Lalu yang kedua adalah anak-anak usia di bawah 9 tahun yang juga sistem kekebalan tubuhnya juga tentu belum terlalu baik.
Sehingga para orang tua yang akan datang ke lokasi ini diharapkan tidak mengajak anak-anak mereka.
Lalu yang ketiga adalah wanita hamil ataupun ibu hamil.
Karena memang ibu hamil juga kondisinya juga bisa dikatakan sangat rentan seperti itu karena harus ada janin yang dijaga.
Yang juga sensitif terhadap penyakit-penyakit.
Yang datang dari luar. Dan Pemprov DKI Jakarta juga melarang kegiatan aktivitas jual beli.
Kalau misalnya Alfian dan juga Daniar ingat,
Kalau misalnya kita melakukan aktivitas di Car Free Day, tentu banyak sekali tempat-tempat yang menjadi pusat kerumunan masyarakat.
Ataupun olahragawan yang datang ke lokasi ini karena memang ada aktivitas jual beli.
Seperti misalnya jualan camilan ataupun pernak pernik yang dijual secara murah.
Sehingga itu berpotensi menjadi tempat penularan dan juga perkumpulan masyarakat.
Sehingga Pemprov DKI Jakarta pun
Melarang aktivitas jual beli tersebut sampai nanti batas waktu yang belum ditentukan sampai saat ini.
Karena memang PSBB transisi sendiri masih diberlakukan oleh Pemprov DKI Jakarta.
Kalau misalnya saya bisa berikan saran ataupun masukan seperti itu, Alfian dan juga Daniar.
Bahwa sebenarnya PSBB transisi itu dilakukan oleh pemerintah untuk menstimulus kegiatan ekonomi.
Tetapi kalau misalnya ingin berolahraga seperti di lokasi CFD seperti ini,
Sebaiknya ditunda terlebih dahulu dan memilih tempat berolahraga yang lebih sepi ataupun.
Jauh dari kerumunan. Begitu Alfian dan juga Daniar.
Ya, baik Albi untuk informasinya, terima kasih.
Selamat kembali memantau ya dari lokasi CFD di Jakarta.
Kalau kita tahu memang kita lihat kerumunannya begitu banyak ya.
Nah, mungkin Anda harus bijak-bijak terlebih dahulu deh untuk sedikit berpikir.
Apakah Anda akan pergi ke sana ataupun tidak.
Karena banyak sekali olahraga kok yang bisa kita lakukan sendiri-sendiri ya.
Dan sekali lagi memang keputusan dikembalikan lagi pada kita.
Apakah kita akan tetap datang untuk
Bertemu dengan sekian banyak orang berkerumun atau tetap memilih untuk berolahraga sendiri di rumah.
Atau di lingkungan rumah yang cenderung lebih sepi kan.